Kini kita beralih ke informasi selanjutnya.
Di mana media sosial tidak melulu menghadirkan sesuatu yang serius.
Tidak jarang, konten-konten yang dibagikan di dalamnya justru menggelitik.
Bahkan mengocok perut.
Apalagi dengan kreativitas netizen Indonesia.
Sebuah kesalahan justru bisa menjadi sesuatu yang menghibur.
Berikut kami hadirkan salah satunya dalam Viral Picture of the Day.
Ada yang aneh dengan gambar ini?
Ya, di foto yang tengah viral dan dibagikan belasan ribu kali di Instagram ini,
Terlihat sosok ibu-ibu dan motor metiknya yang terjebak di semen basah.
Ibu-ibu itu tampak kesusahan mendorong motornya.
Dibantu oleh seorang pria yang mengangkat motornya dari belakang.
Foto yang diambil oleh akun @haidarhussein ini pun menarik berbagai komentar.
Bahkan dibagikan oleh berbagai akun yang berbeda.
Mulai dari komentar yang memberi simpati,
Hingga komentar yang menyebut.
Mungkin ibu itu sedang lelah.
Membanjiri unggahan foto tersebut.
Lucunya, ada yang menyebut bahwa bukan ibu-ibu itu yang salah.
Tapi semennya lah yang salah karena keringnya lama.
Ada-ada saja ya netizen di Indonesia.
Jangan lupa bahagia.